Sebaiknya bersiap-siaplah menyambut kematian.
Kematian disambut-sambut, namanya pengantin.
Sudah mau mati saja masih banyak bicara.
Lebih baik kau banyak berdoa.
Sebelum ajalmu sampai, serang dia.
Tidak, Rai. Yunda harus segera pergi ke Kerawang.
Lebih baik sekarang Yunda pertimbangkan dulu.
Kondisi Yunda sekarang lemah.
Bagaimana kita harus ke Kerawang?
Yunda, ayo kita kembali ke istana.
Betul nih Mas.
Sebaiknya Nimas diurungkan saja pergi.
Ke sananya ya.
Paman, Rai.
Insya Allah, aku akan baik-baik saja.
Aku tidak bisa menunda perjalananku ini lagi, Rai.
Aku sangat mengkhawatirkan keadaan kakek.
Bunda juga pasti sudah pulang.
Sudah tiba di kerajaan Pajajaran.
Lalu bagaimana dengan kakek?
Insya Allah kakek baik-baik saja.
Ya udah atuh Nimas.
Kalau gitu mah.
Nimas pulangnya ke istana di Tandu saja tuh ya.
Betul, Raden. Ya nih, Mas, ya.
Benar, Paman.
Kalau begitu aku akan kembali ke Pajajaran bersama kalian.
Menghadapi Buto Ijo.
Aku akan melenyapkan kalian.
Aku akan jadikan kalian.
Aku sendiri yang akan menghentikan kejahatan.
Aku yang akan melenyapkanmu dari dunia ini.
Indahu illa bi'iznih. Ya'lamu ma baina aydihim.
Wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa'.
Wasi'a kursiyyus samawati wal arda wa la.

Hei Rompang, jangan menghindar terus. Lawan aku.
Kau merasa kau sudah menyelamatkanku.
Dengar, Syenurjati.
Tanpa bantuan Syekh sedikit pun.
Aku mampu mengalahkan Mahesa dan Buto Ijo.
Belajarlah dari pengalaman.
Kesombongan akan menghancurkan Raden.
Karena kesombongan tidak akan pernah.
Memberikan kejayaan kepada seseorang.
Sebaiknya kau diam, Senurjati.
Aku tidak butuh.
aku ingin memberikan nasihatmu
Ayo kita bantu Nyi Rompang melawan perempuan itu.
Beraninya main serang dari belakang.
Tidak usah banyak bicara.
Sebaiknya bersiap-siaplah menyambut kematian.
Kematian disambut-sambut namanya pengantin.
sudah mau mati saya
Sudah mau mati saja masih banyak bicara.
Lebih baik kau banyak berdoa.
Sebelum ajalmu sampai, serang dia.
Baik, Gusti Prabu.
Sampai kapan kau akan melakukan kerusuhan ini?
Sampai aku bisa membalaskan dendamku padamu.
Kemarin saya yang naik tandu.
Paman, jika keberatan biar aku saja.
Ini makan sudah kewajiban paman berdua atuh.
sampai jumpa lagi
Iya.
Raden Kian Santang dan Gusti Putri Rara Santang.
Sepertinya dia gurunya Kian Santang.
Tapi kok bawa tandu?
Kalau ngebohong teh ketahuan.
Kamu mah suka gitu atuh da.
Ada hal yang saya akan tanyakan.
Apa benar Ki Amin dan Aman itu guru Raden?
Ya, mereka memang guruku, Paman.
Saya benar-benar tidak menyangka kalau Raden bisa menjawab seperti itu.
Dasar si ganteng.
Sungguh suatu kehormatan bagi saya.
Sudah bertemu dengan gurunya Kian Santang.
Raden mau ke mana?
Kami sekarang ingin ke Pajajaran, Paman.
Perjalanan kalian masih sangat jauh.
Bagaimana kalau kalian singgah dan beristirahat?
Istirahat di tempat saya.
Kebetulan sekali, Raden.
Saya tuh udah kecapean.
Udah kelelahan, Ki Kuwu.
Apalagi kalau dijamu sama Kikuwu.
Mari Raden, ikut saya.
Paman, tidak perlu repot-repot, Paman.
Raden, kan kata Raden juga paman.
Kalau nolak rezeki mah.
Rumah saya tidak jauh dari sini. Ayo tuh.